Ya, Indonesia memang tak pernah kehabisan tempat indah untuk dikunjungi.
Seperti Gunung Payung yang ada di kampung halaman Desa Popo, Minahasa Selatan, Sulawesi Utara.
Yang memanjakan pengunjung dengan pesona negeri di atas awan.
Inilah negeri di atas awan di Sulawesi Utara.
Terletak di Gunung Payung, Desa Popo, Kabupaten Minahasa Selatan,
Lokasi di atas ketinggian ini memanjakan mata pengunjung dengan kumpulan awan yang tebal.
Lokasi yang tengah viral di media sosial ini berjarak 150 km dari kota Manado.
Dan bisa ditempuh dengan perjalanan darat selama 3 jam.
Para pendaki wajib lapor dan mendata diri di pos Karang Taruna terlebih dahulu.
Sebelum menuju Gunung Payung.
Kemudian perjalanan dilanjutkan.
Dengan berjalan kaki atau menggunakan motor trail cross dari kampung sejauh 3 km.
Tiba di Desa Popo, pengunjung akan disambut warga yang mengenakan pakaian adat.
Kabasaran, dan Mawolai, kostum tarian adat Minahasa.
Sunrise-nya gitu ya.
Dapat informasi ini di mana?
Facebook ya, jadi karena viral di Facebook kamu ke sini.
Lihat di sini.
Menikmati keindahan, tapi agak gemetar.
Sekretaris Desa Popo, Sweetly Lumenta, mengaku ada peningkatan kunjungan wisatawan.
Setelah lokasi ini.
Waktu lalu kemarin-kemarin seribuan lebih.
Kemarin hari Sabtu, Jumat Sabtu hampir 1.000.
Cuman yang viral-viral yang banyak sekali sekitar 1.500-an.
Nah, untuk adanya awan ini dari jam berapa sampai jam berapa?
Dari jam 5 subuh sampai jam 8.
Banyaknya wisatawan yang berkunjung menjadi berkah tersendiri bagi warga desa Popo.
Dengan semakin banyak orang yang datang, kang.
Masyarakat boleh berdagang, boleh jual-jualan kecil-kecilan.
Bahkan sampai di lokasi ini.
Kalau setiap malam itu jadi semacam pasar malam kecil dang.
Jadi ya semakin banyak orang yang datang di Desa Popo.
Tentunya semakin menguntungkan untuk warga Desa Popo.
Khususnya di
Bidang perekonomian.
Lebih terkenal lagi ya.
Gunung Payung bisa jadi lokasi wisata baru yang menjanjikan.
Namun masih butuh perhatian dari pemerintah setempat.
Untuk membuat akses jalan wisata agar lokasi ini lebih mudah dikunjungi.
Michelle De Jongker, Minahasa Selatan.